Banyak orang menilai profesi seniman tidak dapat memberi kehidupan sejahtera.
Namun seniman pendatang baru Naufal Abshar sukses mematahkan stigma ini.
Dengan karya dan inovasinya, Naufal eksis hingga ke mancanegara.
Dan tokoh inspiratif satu ini akan hadir dalam acara perayaan ulang tahun Transmedia ke-70.
Sweet Seventeen pada tanggal 16 Desember mendatang.
Berikut informasi seniman Naufal Abshar yang dikenal dengan lukisan Hahaha Series.
Kita harus kreatif sih zaman sekarang tuh. Wow, kalau kita nggak kreatif, we are bam, we are like kita ketelelap gitu loh.
Think out of the box. Setidaknya ini yang tercermin dari lukisan Naufal Abshar.
Pelukis muda yang lahir tahun 1993 dan sukses melahirkan konsep tertawa dalam setiap karyanya.
HHH series, begitu sebutannya.
Mengajak orang menikmati lukisan yang menggambarkan sindiran terhadap keadaan.
Diri sendiri, orang lain, maupun situasi sosial politik.
Melalui media kanvas yang berlapis, Naufal tidak ingin karyanya dianggap kaku.
Ia mengkombinasikan teknologi dan ragam inspirasi dari film dan game dalam menginterpretasikan karyanya.
Yeah, this is me gitu, as millennials, as who lived in the technology.
Di mana terinspirasi banget namanya tentang film, gaming, dan lain-lain.
Jadi ke depannya adalah ingin mengeksperimen lagi lebih dengan meng-engage technology.
Bagaimana tetap basicnya adalah sebuah lukisan, tapi lukisan itu bisa menjadi patung.
Itu layaknya seperti ini dia berdiri. Jadi orang tuh confused, is it patung or is it a painting gitu loh.
Dan bagaimana si lukisan itu bisa bergerak.
So people will like apa ya, arising questions kayak ini tuh karyanya karya apa ya?
Pemilikannya karya sebuah patung kah atau sebuah instalasi atau painting gitu loh.
Jadi kayak confused, terkotak-kotakan. Zaman sekarang kan it's combinations of everything.
Seni bisa menghidupi orang lain.
Pengertian inilah yang ingin dibuktikan Noval kepada orang tua yang sempat meragukan keseriusan Noval dalam menekuni seni rupa.
Sejak duduk di bangku SMA, Naufal sudah bisa menciptakan uang dari penjualan gambar buatannya kepada teman-teman sekolahnya.
Rupiah datang dari hasil kerja kerasnya, giat mengikuti 30 pameran kolaboratif dan 3 pameran tunggal sejauh ini.
Valuasi lukisan ditentukan dari inspirasi, skala ukuran, tingkat kerumitan, dan bahan yang digunakan.
Lukisan yang pernah dijual Noval mulai dari 500 dolar Amerika hingga 18.000 dolar Amerika.
Tahun 2018, perkiraan pendapatan Noval mencapai 3 miliar rupiah.
Instagram, dan YouTube digunakan Noval sebagai media bagi penikmat seni yang ingin melihat portofolionya.
Tidak berhenti pada HHH series, Naufal Abshar akan membuat series baru nantinya.
Lulusan LaSalle College of Art Singapura ini percaya kreativitas dan inovasi yang akan membawanya tetap eksis di dunia seni rupa hingga menjadi milioner suatu saat nanti.
Dokter pun, pengusaha pun ada yang gagal. Seniman pun ada yang berhasil juga gitu loh. Jadi lihatlah yang berhasil, jangan lihat yang gagal.